Jokowi mempertanyakan alasan mengapa kedekatan dirinya dengan Jan Ethes dipersoalkan.
Apabila laporan ke Bawaslu tersebut benar-benar dilakukan,
Dengan nada bercanda, Jokowi akan dengan senang hati meminta sang cucu diperiksa Bawaslu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.